Kenaikan kasus COVID-19 Jawa Timur mulai terjadi sejak 2 minggu lalu.
Pada 12 Januari ada 314 kasus aktif, lalu meningkat menjadi 1.330 kasus pada hari Minggu 30 Januari.
Dari jumlah tersebut, 200 orang di antaranya dinyatakan sembuh.
Satgas COVID-19 juga menyebut mayoritas pasien positif adalah warga terpapar setelah melakukan perjalanan domestik.
Kita sudah mulai melakukan tracing yang lebih masif memang.
Seperti contoh kemarin ini kan di kota Surabaya dan kota Malang yang cukup tinggi ya, 50 ke atas semua.
Itu mereka semua hasil dari tracing para pelaku perjalanan dan para pelaku perjalanan.
Baik itu perjalanan internasional maupun perjalanan antar kota.
Jadi mereka ketika sudah kembali terus menularkan ke keluarganya, jadi terbentuk klaster-klaster keluarga.
Kalau Omikron sendiri salah satu ini ya, salah satu yang memang dia kita juga menduga itu salah satu.
Yang berkontribusi ya, meskipun memang kita belum bisa membuktikan semaksimal mungkin karena keterbatasan dari WGS.
Sementara epidemiolog Universitas Airlangga Windu Purnomo memprediksi puncak lonjakan kasus aktif akan terjadi pada pertengahan Februari.
Meski begitu, dia yakin jumlahnya tidak akan sebanyak puncak saat gelombang kedua Juni dan Juli tahun lalu.
Menurut Windu, kuncinya selain vaksinasi adalah penerapan dan pengawasan protokol kesehatan ketat di semua tempat aktivitas.
Misalnya awal Januari, meningkatnya sudah 4 kali lipat lebih lah.
Tetapi slope-nya tetap masih kelihatan.
Slope-nya, jadi kemencengannya itu atau kemiringannya itu tidak securam Delta kemarin.
yang pada bulan Juni Juli.
Jadi lebih slide gitu ya, lebih landai naiknya.
Kalau kita bisa mempertahankan, makanya itu prokes itu.
Ya, karena penularan, karena prokes yang lemah.
Ya, termasuk di sekolah-sekolah yang sekarang sudah PTM itu.
Surabaya menjadi satu di antara daerah terbanyak kasus COVID-19 dengan jumlah 262 orang per hari Minggu 30 Januari.
Dari jumlah itu, 67 orang di antaranya dinyatakan sudah sembuh.
Sementara dua orang pasien meninggal dunia.
Satu di antaranya berusia di atas 60 tahun dan mengidap komorbid.
Warga Surabaya yang dinyatakan terinfeksi tanpa gejala.
Diminta tidak isolasi mandiri.
Melainkan isolasi di tempat-tempat isolasi.
Yang disediakan Pemkot Surabaya.
Tim Liputan Surabaya, Jawa Timur.